Ini yang telah terjadi rungkad tangkal tah.
Video amatir ini memperlihatkan saat pohon angsana di Jalan Ibrahim Aji, Tasikmalaya.
Tumbang dan menimpa kendaraan odong-odong yang tengah melintas.
Peristiwa ini terjadi pada Minggu sore.
Penyebabnya adalah hujan deras disertai angin kencang yang mengguyur wilayah itu.
Oleh warga setempat, korban dibawa ke rumah sakit Dr. Soekarjo.
Hujan besar dan angin kencang, terus banjir, posisinya lagi banjir.
Kendaraan memang lajur sangat pelan.
Petugas BPBD Kota Tasikmalaya bersama polisi.
serta warga setempat yang telah menemukan kemampuan
Warga setempat berupaya mengevakuasi pohon tersebut.
Namun besarnya diameter pohon cukup menyulitkan proses evakuasi.
Tak ada korban jiwa akibat kejadian ini karena kondisi odong-odong tengah kosong.
Namun arus kendaraan menuju pusat kota Tasikmalaya dan Ciamis sempat dialihkan.
Tiga pengendara sepeda motor menderita luka berat usai tertimpa pohon sono kembang atau angsana di Jalan
Raya Desa Ponokawan, Sidoarjo, Minggu sore.
Tiga korban langsung dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan medis.
Proses evakuasi berlangsung selama 1,5 jam.
Arus lalu lintas juga terpaksa dialihkan melalui akses alternatif bypass Krian.
Tim Liputan CNN Indonesia.